Pasukan berdiri tegak dan fokus penuh meski keringat terus mengucur di sekujur tubuh.
Itulah bukti semangat yang selalu menyala pada calon pasukan pengibar bendera pusaka Capaska 2000.
6 hari jelang hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Capaska tingkat nasional ini semakin giat berlatih di Taman Wiladatika, Cibubur.
Setelah latihan gabungan dengan pasukan lengkap di hari sebelumnya.
Ke-68 murid dari penjuru Nusantara ini terus memantapkan latihan formasi terdiri dari kelompok 8 dan
Pelatih juga masih menyeleksi untuk menentukan tugas Capaska di hari pengibaran dan penurunan bendera merah putih di Istana Merdeka.
Sekarang tinggal kita pemantapan dia mental.
Kemudian masih harus memperbaiki.
Kemudian ayunan tangannya kita harus perbaiki terus.
Karena kalau nggak kita perbaiki nanti dia terlena.
Jangan sampai nanti begitu pelaksanaan.
Ataupun bahkan bukan pelaksanaan.
Di gladi pun dia sudah menurun.
Selain di lapangan, motivasi dan pembinaan karakter dan jiwa kebangsaan juga diberikan oleh Pamong.
Selain di lapangan, yang terpenting adalah pembentukan karakter mereka.
Karakter yang seperti apa?
Penting menjadi paskibraka, tapi jauh lebih penting memiliki jiwa paskibraka.
Apa itu jiwa Paskibraka? Jiwa Paskibraka itu jiwa merah putih.
Apa itu jiwa merah putih? Ya tentu jiwa Pancasila.
Sudah hampir satu bulan Diklat Capaska berlangsung.
Tugas negara sudah menanti di depan mata.
Selanjutnya, Capaska akan menjalankan rangkaian gladi di Istana Merdeka.
Demi kelancaran pada detik-detik bersejarah di Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.